tidak benar benar gua apes
Beneran nih Ki, batunya betuah.
Kiwiryo. Kalau mau digunain batu itu, kamu elus-elus batu cincin itu. Segala keinginan kamu akan
Terkabul. Pertama-tama, gue pengen menang lomba renang dan ngalahin si Riko. Kedua, gue pengen ngerebut.
Bunga dari si Riko.
Banget sih lo. Apaan? Di mana-mana orang pingsan dulu yang cobain.
Si Riko apes dong kena kutukan sama kucing hitam itu.
Terus sekarang ada saingannya lagi sama yang pegang jimat itu.
Mah semua gara-gara si Bunga tuh lambat-lambatin ambil uangnya si Riko. Belum tentu juga kalau.
Riko bener-bener sial. Aku nggak percaya gitu-gituan soalnya. Iya, aku juga penasaran. Udah deh.
Biarin Mang Deden lanjutin. Kalau aku sih ya, bukan yang nggak percaya sama Riko, Mang.
Tapi aku lebih nggak percaya sama orang yang.

Udah, aku jadi pada berantem sih. Mau dilanjutin nggak ceritanya? Mau, Mang. Males.
Tau ngeliatin orang makan kayak gini. Apa sih lo? Udah ya. Jadi gini, sebenarnya Riko itu
Kalau gue sih siap banget.
Lo gak pakai kacamata?
Ko, kamu pasti menang kok.
Kok kamu lesu banget sih, Riko?
Dalam pertandingan ini.
Bapak tidak menggarisbawahi kalah atau menang.
Tapi Bapak lebih menggarisbawahi sportivitas kalian.
Karena dengan sportivitas yang baik,
Akan kelihatan bahwa manusia itu baik atau tidak.
Kalian sudah pemanasan?
Oke, sekarang kita siap bertanding. Go!
Beri aku kekuatan.
Beri aku kemenangan hari ini.
Hahaha.
momanat nganara lebih luas
oh robert kan
oh robert kan
Bener-bener gua apes.
kamu kenapa kong
Apa ko?
Tadi kamu udah memimpin loh, dan hampir aja menang.
Ada apa sih, Ko?
Ini semua gara-gara kamu tahu.
Loh, kok gara-gara aku sih?
Kamu itu terlalu ikut campur urusan aku dan sok ngatur-ngatur.
Emangnya kamu itu siapa aku?
Tuh kan, batu cincin itu punya kesaktian.
Riko bisa ngeliat batu akik besar itu?
Iyalah, kan yang pakai batu cincin itu cuma si Ariel.
Udah tahu mereka lagi pada berenang.
Mungkin pas berenang mereka tutup mata kali ya?
Sebentar dulu dong, gantian ngomongnya.
Kan aku juga mau ngomong.
Jadi batu cincin itu benar-benar sakti ya, Mang?
Elah, ke mana aja sih lo?
Kan ceritanya udah dibilang tadi.
Kok sekarang lo marahin gue?
Gimana? Terserah gue dong.
Lagi sih?
Terus dari batu cincin itu kesaktiannya apa lagi sih?
Ya makanya dari tadi tuh dengerin dulu cerita Mang Dede, jangan dipotong kayak gitu.
Kalau dipotong terus yang ada nggak akan selesai-selesai.
Jadi sebenarnya si Riko itu.
Gimana tadi lomba renangnya?
Pasti menang kan?
aku tram mainan hohm creating video kamar ilham
ini kami infraksi kalau kurang gila istri dari valium haste mic as always
merayu podcast buat mia
Kamu dari tadi diam aja, Mama tanya.
Gimana lomba renangnya tadi?
Menang apa kalah?
Kamu menang atau kalah.
Kamu tetap anak kebanggaan mama.
Kamu tetap semangat ya.
Waduh, enak nih.
Di kamar, Pa.
Dari tadi dia nggak mau keluar.
Beberapa hari ini dia kelihatannya seperti murung terus.
Hasil pertandingannya bagaimana?
Papa baru pertama kali melihat.
Ini bukan pertama kalinya kamu kalah.
Dan dulu juga kamu pernah kalah kok.
Riko kalah karena Riko masih baru.
Oh, jadi sekarang kamu sudah merasa jago dan hebat.
Sehingga tidak ada lawan yang bisa mengalahkan kamu.
Gitu, Pa.
Riko gak maksud nyombongin diri.
Tapi kekalahan Riko tadi.
Bukan karena lawan-lawan Riko emang lebih unggul.
Dan bukan berarti memang mereka lebih hebat.
Terus apa dong?
Kita harus berani.
Mengakui keunggulan lawan.
Karena itu adalah prinsip dari seorang olahragawan.
Dan Papa yakin.
Riko pasti bisa menang.
Tapi tadi Riko udah mimpin, Pa.
Riko hampir menang.
Kalau aja si Ariel itu nggak pakai jimat.
Pasti Riko yang menang.
Kamu tahu dari mana kalau Ariel tuh pakai jimat?
Riko tahu, Pa.
Ariel menggosok-gosok batu cincinnya.
Dan pas aku memimpin.
Perhatian aku teralihkan ke dasar kolam.
Dan aku melihat batu akik yang besar.
Itu pasti gara-gara jimatnya, Pa.
Kamu nggak boleh percaya seperti itu.
Itu sirik namanya.
Tapi itu kenyataannya, Pa.
Aku kalah sama jimatnya Ariel.
Itu sama sekali nggak benar.
Kamu nggak boleh percaya sama hal itu.
Dan itu bisa merusak kepercayaan diri kamu sendiri.
Gak ada yang namanya jimat.
Sekarang Papa minta.
Kamu tidak berlarut-larut lagi.
Dan bersedih akan pertandingan itu.
Masih banyak kesempatan lain.
Dan Papa yakin.
Kamu pasti bisa menang.
Jangan, jangan, jangan deket-deket.
Tolong, jangan, jangan.
Jangan, jangan, jangan.
Ki Wiryo. Mana sih?
Jangan dia beneran pulang.
Kampung. Aduh. Bisa makin apes nih hidup gue.
Nggak dapetin batu akik itu.